Aku tahu kita tidak dekat.
Tapi demi hubungan darahku dengan Datu Abu.
Dan demi kekerabatan keluarga kau dengan Datu Abu.
Kalau kau bisa mengeluarkan Rajo Langit dari sana.
Aku akan sangat berhutang nyawa sama kau.
5, 4, 3, 2, 1.
Kenapa ini? Kenapa? Kok penonton tiba-tiba ada di panggung?
Cepat usir mereka, cepat!
Apa yang kalian saksikan sekarang ini semuanya bohong.
Mr. Hudson adalah pembohong, penipu.
Dia telah menculik teman kami.
Datuk, Datuk, Datuk.
Raju, jangan menyerah, Dang.
Datu, Atualang, Ratna, Artaya.
Aku mendengar kabar soal kitab Datu Abu Dandang Rajo.
Datu, Dinda selama ini membangun desa Saga kembali.
Dan kebetulan tadi Nina ingin pergi ke desa Tiga Panggung untuk menemui Datu Abu.
Tetapi Nina mendengar banyak keributan di sini.
Maka dari itu Nina mampir.
Dan Datu, apa ada yang bisa Nina bantu?
Mungkin, Nina. Mungkin kau memang bisa membantu kami.
Pagar goib ini tak bisa kami tembus.
Mungkin Nina bisa menembus pagar goib ini, Datuk.
Kami dari tadi berusaha menembus pagar gaib ini.
Tapi karena kami berdarah ini.
Dan juga berdarah kumayan.
Kami tak dapat menembus pagar goib ini.
Sementara di dalam sana, Nina.
Ada Rajo Langit yang sedang membutuhkan pertolongan.
Bagaimana kalau Nina yang menembus pagar goib ini, Datuk?
Aku tidak yakin kalau Nina bisa masuk ke sana.
Tapi Datu Tunggal.
Nina belum mencobanya, Datuk.
Dan kalau dia mau mencoba.
Ada kemungkinan dia bisa menembusnya, Datu.

Kau coba saja, Nina. Nina, aku tahu kita tidak dekat.
Tapi demi hubungan darahku dengan Datu Abu.
Dan demi kekerabatan keluarga kau dengan Datu Abu.
Kalau kau bisa mengeluarkan Rajo Langit dari sana.
Aku akan sangat berhutang nyawa sama kau.
Kita harus memanggil Datuk Panglima.
Dan Bubu, Datuk. Kita tak mungkin bisa menembus pagar goib ini tanpa bantuan mereka, Datuk. Kita harus memanggil Datuk Panglimo. Datuk Tunggal, tenagaku ini sudah tak banyak lagi.
Tak ada lagi yang bisa diharapkan dari kita berdua nih, Datuk.
Kita tidak punya banyak waktu lagi.
Aku akan mencoba untuk masuk ke gerbang kumayan ini.
No!
Datuk, cukup, Datuk.
300.
Udah habis.
Ratna begitu mencintai Dara.
Ratna ingin Nang Rajo keluar dari sana, Nang.
Ratna ingin Nang Rajo keluar dari sana.
Ratna ingin Raja tetap hidup bersama Ratna.
Kita harus mencari anak kita, Raju.
Jadi tolong keluar dari sana.
Hei.
Kok bisa Cari, cari, cari, cari.
Terima kasih ya.
kalian semua sudah membantu saya
Hampir mendekati aroma Inye.
Tapi apakah benar dia salah satu keturunan Inye?
Kok tadi kayaknya lihat ayah ngelus-ngelus gitu?
Ayah tadi seperti mencium bau yang terbakar.
Lebih baik kalian.
Semua pulang ke rumah Putra Alam sekarang.
Betul kata Pak Cik.
Lebih baik kita semua istirahat di rumah aku.
Untuk urusan Mr. Hudson.
Biarlah menjadi urusan mereka.